Ya, suasana mudik pada Lebaran tahun ini diprediksi berbeda dengan 3 tahun sebelumnya.
Setelah pencabutan PPKM, Kementerian Perhubungan memperkirakan
Akan terjadi peningkatan jumlah pemudik tahun ini mencapai 123,8 juta orang.
Langkah apa yang sudah dilakukan pemerintah untuk mengantisipasi lonjakan arus pemudik?
Adakah strategi khusus untuk mudik kali ini?
Kita akan membahasnya bersama Adita Irawati, jubir dari Kementerian Perhubungan.
Selamat malam, Mbak Adita.
Selamat malam, Mas Taufik. Ya.
Pak Menteri Budi Karya Sumadi sempat mengatakan akan mempertimbangkan.
Kebijakan ganjil genap pada masa mudik Lebaran 2023 ini.
Seperti apa nanti mekanismenya?
Apakah dilaksanakan dari mulai H-7 atau ada beberapa hari saja yang dilakukan?
Baik, jadi seperti tadi sudah disampaikan juga ya.
Ada 123,8 juta masyarakat Indonesia yang diprediksi akan melakukan perjalanan mudik.
Menggunakan kendaraan roda 4 dan roda 2, itu kendaraan pribadi ya.
Yang ini pastinya akan memenuhi jalan, baik itu jalan tol maupun jalan arteri.
Nah, tentu dengan adanya kapasitas jalan tol yang tidak sebanding dengan banyaknya kendaraan yang akan melalui.
Harus dilakukan beberapa rekayasa lalu lintas.
Salah satunya tadi yang sudah disebutkan ada kemungkinan untuk menerapkan ganjil genap.
Meskipun yang sudah pasti diimplementasi.
Seperti kita pembelajaran tahun lalu, itu adalah one way dan kontraflow.
Ini terbukti sangat efektif ya untuk bisa melancarkan lalu lintas.
Khususnya untuk arus yang akan mudik, jadi dari barat menuju timur umumnya.
Namun demikian, ada juga opsi untuk menerapkan ganjil genap.
Meskipun ini berdasarkan pengalaman tahun lalu, ini memang cukup menantang ya pelaksanaannya.
Karena harus disosialisasikan jauh hari.
Dan juga bagaimana nanti caranya untuk bisa men-screening nomor-nomor yang memang bisa masuk atau tidak.
Itu satu hal yang saat ini sedang kami bicarakan bersama Kepolisian Republik Indonesia lewat Korlantas Polri.
Untuk nantinya jadwal-jadwal itu akan diumumkan tanggal dan jamnya.
Dan setelah itu tentu akan kita evaluasi.
Apabila hari itu semua berjalan lancar dan terbukti bisa mengurai kemacetan.
Tentu kita akan coba untuk bisa diterapkan nanti di kemudian hari di masa.

gitu mas taufik
Tadi kan sempat dikatakan bahwa jumlah pemudik tidak sebanding dengan ketersediaan dari tol begitu ya.
Kalau melihat kita jumlah kendaraan yang akan melintas di 4 gerbang tol utama.
Ada Cikupa, kemudian Ciawi, Cikampek Utama, dan Kalihurip Utama.
Ini akan lebih tinggi dibandingkan dengan masa mudik Lebaran tahun 2022 lalu.
Apakah skema pengaturan lalu lintas yang seperti tadi Mbak Adita sebutkan,
Ada one way, kemudian kontraflow mungkin atau juga ganjil genap.
Ini akan sama di setiap titik.
Jadi begini, memang dalam mengelola mudik ini kita harus bisa mengelola sisi hulunya.
Dan juga di sisi hilirnya.
Kalau bicara rekayasa lalu lintas ini sebenarnya adalah pengelolaan di sisi hilir ya.
Ketika sudah ada di jalan atau sudah menggunakan sarana transportasi.
Di sisi lain, tadi juga sudah disebutkan, di sisi hulu kita mencoba menerapkan cuti bersama yang lebih maju.
Sehingga ada potensi pergerakan.
Itu terbagi dalam beberapa tanggal.
Jadi mengapa kemudian cuti bersama ini diputuskan diajukan oleh pemerintah?
Sebenarnya juga salah satunya agar nantinya demand dalam melakukan perjalanan ini tidak tertumpuk di hari yang sama.
Kami prediksi dari survei awal itu ternyata masyarakat banyak yang ingin pulang di tanggal 21.
Mana itu memang dimulainya cuti bersama.
Nah, oleh karenanya kami memajukan menjadi tanggal 19, harapannya ini terurai.
Sehingga kapasitas jalan yang
Ya harus diakui mungkin tidak sebanding dengan mobil yang akan lewat.
Itu setidaknya bisa dikurangi ya kepadatannya karena sudah terurai dalam beberapa tanggal.
Nah, tapi itu tentu tidak cukup ya.
Kita juga berlakukan sekarang ini, tadi yang sudah disebut ruas-ruas tolnya.
Sedang ditambah satu ruas jalan lagi.
Jadi kapasitasnya ditambah meskipun tidak besar.
Tapi setidaknya ada satu lajur yang nanti bisa dimanfaatkan juga oleh para pemudik.
Khususnya di ruas Jalan Cipularang.
Dan banyak yang lain lagi termasuk ada manajemen rest area.
Karena pembelajaran tahun lalu juga banyak sekali.
Kepadatan itu akibat dari antrian masuk ke rest area.
Sehingga tumpah sampai ke jalan tol, badan jalan.
Nah, ini sesuatu yang tahun ini kita lakukan rekayasa juga.
Dan juga manajemen rest area ini dengan selain ya.
Menerapkan waktu maksimal dalam masuk ke rest area.
Juga alur di dalam rest area sendiri kita rekayasa.
Agar nantinya bisa menampung lebih banyak kendaraan.
Karena alurnya lebih panjang.
Tidak seperti sebelumnya masuk langsung masuk ke parkiran.
Nah, ini nanti oleh pihak kepolisian dan oleh operator jalan tol.
Dan juga operator dari rest area ini juga akan diberlakukan berbagai penanganan seperti tadi.
Jadi banyak hal yang kami lakukan, Mas.
Di samping tentunya juga masyarakat perlu kerjasamanya juga ya.
Dalam arti kalau memang ada ketentuan-ketentuan ya sebaiknya dipatuhi.
Dan tidak memilih rest area yang sekarang ada istilah rest area favorit soalnya.
Jadi kalau tidak di rest area situ nggak mau berhenti gitu.
Nah, ini kan dalam kondisi padat ya kita inginnya bisa terurai ya.
Jadi harapannya masyarakat juga mempersiapkan diri gitu.
Nah, terkait dengan manajemen rest area ini kan ada pembatasan waktu.
Tapi kita juga tidak bisa memprediksi kapan kita akan misalkan untuk butuh waktu istirahat.
Kemudian butuh untuk buang air misalkan begitu ya.
Apakah nanti sudah disiapkan juga jalur jalur arteri alternatif untuk keluar warga atau masyarakat yang mudik?
Agar bisa menghindari rest area jika terjadi penumpukan di situ?
Jadi ini juga sama yang kami pelajari dari pengalaman tahun lalu.
Ini memang perlu ada perimbangan ya antara kapasitas jalan tol yang mungkin sudah over capacity.
Agar bisa dialurkan atau dialirkan ke alternatif jalan arteri.
Tetapi jalan arteri sendiri juga.
Ini perlu dilakukan rekayasa, Mas Taufik.
Karena kalau kondisi seperti apa adanya saja.
Tentu juga sama akan susah menampung.
Apalagi arteri juga digunakan oleh kendaraan roda dua.
Dan kendaraan roda empat yang memang mobilitasnya lokal di kota itu ya.
Sehingga perlu dilakukan rekayasa juga.
Dan kami sudah berkomunikasi dengan para Kapolda untuk bisa melakukan rekayasa juga.
Jadi one way, kontraflow, dan mungkin buka tutup jalan.
Itu pun juga perlu dilakukan di
Jalan-jalan arteri tersebut.
Dan tentunya juga petugas yang mungkin harus diturunkan lebih banyak.
Juga penunjuk jalan yang jelas.
Jadi ketika memang akan keluar di arteri.
Untuk nanti bisa menjadi satu jalan menuju ke kampung halamannya.
Ini petunjuknya tuh harus jelas gitu.
Jadi ini hal-hal yang memang sudah kami persiapkan.
Dan sekali lagi kita masih ada beberapa saat lagi untuk mempersiapkan diri.
Kami pasti nanti akan lakukan simulasi-simulasi ya.
Terkait rekayasa lalu lintas tadi, Mas.
Nah, terkait dengan kepadatan lalu lintas di opsi moda transportasi darat ini kan salah satunya adalah.
Ada kendaraan logistik.
Apakah ini juga akan dilakukan pembatasan dan mulai kapan itu dilakukan?
Apakah sama rekayasa lalu lintasnya untuk moda logistik ini?
Ya, memang kalau moda logistik, kenapa ini dilakukan pembatasan?
Karena mereka umumnya menggunakan kendaraan-kendaraan dengan sumbu tiga ya.
Jadi kendaraan yang besar gitu.
Dan harus diakui memang.
Penggunaan kendaraan ini menghambat kecepatan lalu lintas.
Dan bisa mengakibatkan kemacetan panjang.
Saat ini kami sudah bersama kepolisian.
Ini memang melakukan beberapa pembatasan untuk kendaraan-kendaraan barang.
Yang kita berlakukan itu hanya 3 hari di awal dan 3 hari di belakang setelah mudik ya.
Gitu setelah Lebaran.
Jadi ada beberapa pembatasan di antaranya kalau untuk kendaraan-kendaraan yang mengangkut barang-barang.
Di luar BBM, hewan ternak, pupuk, antaran uang, bahan pokok, dan sepeda motor yang dipakai untuk mudik gratis.
Itu tidak boleh lewat pada tanggal-tanggal tersebut.
Jadi memang dilakukan pembatasan, tapi tidak boleh sama sekali tidak ya.
Ada barang-barang yang dikecualikan.
Baik, untuk moda transportasi laut bagaimana tahun ini?
Kalau tidak salah Kemenhub membuka Pelabuhan Ciwandan di Banten ya.
Ini apakah dibuka khusus untuk sepeda motor atau juga bisa penumpang yang masyarakat yang ingin melakukan perjalanan tanpa menggunakan kendaraan pribadi?
Ya, ini memang pembelajaran dari tahun lalu ya.
Ketika yang namanya Pelabuhan Merak menjadi sangat padat, macet berkilo-kilo karena tidak ada alternatif.
Sementara kapasitasnya terbatas dan volume yang akan menyeberang luar biasa besar.
Jadi salah satu yang kami lakukan adalah membagi kepadatan itu.
Dengan menambah satu pelabuhan, yaitu Pelabuhan Ciwandan.
Dan seperti apa pengelolaannya?
Nantinya Pelabuhan Ciwandan ini akan dikhususkan untuk roda 2 dan juga kendaraan barang atau logistik.
Sementara Merak nanti akan lebih banyak untuk roda 4 dan juga kendaraan bis.
Nah, ini yang sedang kami bicarakan untuk bisa ditetapkan akan mulai tanggal berapa gitu.
Nah, meskipun kita sudah punya beberapa rencana tanggal.
Tetapi memang ini sedang dikalkulasi betul ya.
Agar nanti tanggalnya adalah tanggal yang sudah fix dan masyarakat bisa membeli tiket melalui aplikasi.
Dengan jalur yang sudah bisa melalui Pelabuhan Ciwandan tadi.
Nah, ini dalam rangka membagi kepadatan tadi, Mas.
Dan nantinya tentu pihak operator akan menyampaikan ke masyarakat.
Kapan bisa dilakukan pembelian tiket untuk melalui jalur Ciwandan.
bagaimana dengan kesiapan bandar
Bagaimana dengan kesiapan bandara, Mbak Andita?
Apa saja yang sudah dilakukan persiapannya?
Ya, untuk udara ini kami memang sudah mempersiapkan bersama tentunya maskapai ya.
Itu lebih dari 450 unit pesawat yang nantinya bisa digunakan di seluruh Indonesia.
Tetapi tentu itu tidak cukup.
Yang ditambah juga adalah jam operasional dari bandara itu sendiri.
Karena kita prediksi kenaikannya cukup tinggi ya untuk penumpang pesawat udara.
Sehingga memang diperlukan pergerakan yang lebih banyak, pergerakan pesawat.
Dan konsekuensinya tentu operasi dari bandara juga harus diperpanjang.
Jadi bandara-bandara besar yang kita identifikasi ini seperti Soekarno-Hatta,
Kemudian di Jogja, YIA ya.
Kemudian di Surabaya, Kuala Namu, dan juga di Bali.
Ini yang nantinya akan kita lakukan perpanjangan jam operasional.
Untuk mengantisipasi kepadatan dan tentunya frekuensi pesawat dan penerbangan yang lebih tinggi.
Ya, tadi kan Mbak Dita sempat mengatakan bahwa.
Semua ini sudah sedang dalam masa atau sedang diformulasikan.
Bagaimana nanti ke depannya untuk melakukan rekayasa-rekayasa lalu lintas.
Ataupun persiapan terkait dengan menghadapi mudik.
Nah, bagaimana masyarakat nanti bisa mengakses informasi seputar mudik ini?
Ya, kami bersama stakeholder, khususnya para operator, ini memang sudah berkomitmen ya.
Setiap informasi terkait mudik.
Apalagi kalau ini terkait dengan langsung kepada masyarakat.
Itu harus segera diinformasikan melalui media sosial maupun media massa.
Jadi baik itu operator transportasi umum maupun operator jalan tol.
Ini harus secara proaktif menyampaikan informasi kepada masyarakat.
Dan kami juga bekerjasama tentunya dengan berbagai media.
Termasuk ini kami terima kasih juga kepada CNN.
Ini adalah salah satu cara untuk melakukan sosialisasi itu.
Dan tentunya kami juga mengharapkan masyarakat pun proaktif ya.
Untuk terus bisa mengakses informasi informasi itu.
Karena sekali lagi bisa saja informasinya berubah gitu ya.
Karena situasi lapangan yang mungkin memang mengharuskan kita melakukan perubahan-perubahan rekayasa.
Itu tentu nanti akan ada informasi yang baik itu sifatnya di-push oleh operator.
Maupun juga masyarakat kami harapkan juga proaktif untuk mencari informasi itu.
Di akun-akun media sosial dari para operator.
Kami semua sudah mengumpulkan operator dan minta komitmen mereka untuk melakukan itu.
Terus menerus secara proaktif.
Baik, kita berharap semoga informasi-informasi atau update-update informasi ini.
Bisa dengan mudah didapatkan oleh masyarakat.
Sehingga bisa kembali pulang ke kampung halaman dan kembali ke Jakarta dengan aman dan nyaman.
Terima kasih Mbak Dita Irawati, Jubir Kemenlu atas waktunya bersama Prime News malam hari ini.